Berikut ini menunjukkan peran perempuan sejak pembangunan dimulai hingga manfaat infrastruktur dapat dinikmati. Capek kan? Tapi ini adalah bukti dengan aku menang, aku berhasil membuktikan bahwa perempuan itu tidak selalu ada di baris belakangnya laki-laki. Sekarang
Sih perempuan sama laki-laki sudah bisa satu baris untuk berjuang.
Gender. Contoh lain juga masih ada, tahu nggak? Tahu dong, lewat program infrastruktur berbasis masyarakat dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat. Perempuan bangkit dan ikut mengelola sanitasi lingkungan dan desa. Nah, aku tahu. Lomba yuk ke KSM Gambir Bangka Belitung.
Wah, aku udah gak sabar nih dan nyampe lokasi.
Aku mau ketemu sama penggerak kelompok swadaya masyarakat atau KSM Gambir.
Karena para Kartini peduli.
Sanitasi ada di sana.
Perannya juga sangat penting.
Desa Puding Besar merupakan daerah perkebunan.
Dulu warga umumnya belum mempunyai septic tank.
Yang memenuhi standar.
Jarak septic tank terlalu dekat dengan sumber air bersih.
Akibatnya, air tanah tercemar.
Bau air limbah domestik pun sangat menyengat.
Karena menggenangi pemukiman warga.
Masalah limbah kotoran masyarakat.
Selama ini kan.
Air buangan-buangan masyarakat itu dibuang berhamburan gitu, Bu.
Karena tidak ada tempat buangannya, Bu.
Jadi dibuang di tempat-tempat rumah-rumah tu lah.
Kebutuhan masyarakat ini terjawab oleh hadirnya.
Program sanitasi berbasis masyarakat atau Sanimas.
Dalam bentuk pembangunan sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat.
Program dilaksanakan oleh Direktorat Jenderal Cipta Karya.
PUPR. Juga ya termasuk ya. Ini udah dibersihin belum, Pak?
Bersihin aja sekalian ya.
Penasaran sih.
2 tahun berjalan, lingkungan desa lebih tertata.
Warga juga semakin menyadari arti penting perilaku hidup bersih dan sehat.
Sekali dalam seminggu, warga pun rutin membersihkan perangkap lemak di rumah mereka.
Agar terhindar dari penyumbatan pada salurannya.
Dengan memiliki gas trap ini sendiri.
Manfaat apa yang Bapak rasakan sebagai pribadi bersama dengan keluarga?
Yang semenjak ada Gastrip ini untuk air cuci, air mandi di WC itu.
Syukur alhamdulillah kan, sekarang tidak ada ibaratnya limbah.
Air kotor.
Itu menggenang di sini gitu, Pak?
Wah, itu bisa menimbulkan penyakit itu.
Sarang nyamuk juga ada di.
Tapi sekarang syukur alhamdulillah.
Adanya gas trap ini, Sanimas ini kan, semuanya bersih.
Sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat di Desa Puding Besar dibangun pada tahun 2016.
Dan mulai beroperasi pada tahun
Pembangunan ini menggunakan dana dari APBN sejumlah 400 juta rupiah.
Kapasitas sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat ini cukup untuk melayani 90 KK.
Sementara baru terdapat 63 sambungan rumah.
Main ke posyandu itu memang identik dengan perempuan sebagai ibu-ibu dan juga anak-anak ya.
Tapi kalau di sini tadi setelah kita lihat-lihat, kalau saya sih menduga peran serta perempuan di sini juga nggak kalah besar.
Iya nggak, Bu?
Apa aja, Bu, perannya?
Selain ini pengurus KPP juga sebagai petugas posyandu di sini.
Bekerja sama dengan KSM juga, terus bekerja sama dengan puskesmas juga.
Wih, banyak ya Bu ya ternyata ya bersinerginya.
Setelah kami berembuk dengan warga, ya, maka terjadilah kami sesuai dengan ya di samping lapangan bola, kami ingin warga itu untuk istilah itu gedung itu di atas IPAL ini.
Ini kami bangun sebagai tribun.
Ipal komunal bermanfaat ganda.
Secara rutin, ibu-ibu anggota KSM.
Dan petugas kesehatan menggelar posyandu di atasnya.
Sebelumnya nih Dan, posyandu hanya dilaksanakan di rumah-rumah warga aja.
Lagi ini ya Mas ya, lagi melakukan pemeriksaan ya? Oh ya.
Bu, ya, ini lagi posyandu nih, Bu.
Jadi di mana kami pihak Puskesmas Puding Besar sangat membantu sekali.
Ada bangunan ini.
Nah, jadi selama ini kami di rumah warga.
Sekarang ini kan kita berdiri di atas IPAL komunal.
Di bawah ini kan ada limbah domestik dan juga ada limbah.
Betul. Nah, di atasnya ada posyandu.
Nah, secara keamanan sendiri gimana kalau menurut?
Kalau menurut kesehatan nggak ada masalah.
Karena ini di dalam istilahnya ini dibangun secara detail.
Nah, untuk jadi saya detail dengan keamanan pondasi yang kuat.
Ini ada acara penimbangan bayi.
Bu, tapi di atas ini Bu tahu ada ipal komunal?
Oh, tidak masalah.
Tidak ada masalah.
Ada bau-bau nggak atau segala sesuatu yang mengganggu?
Oh, berarti nyaman aja.
Seru ya, Den?
Nah, program infrastruktur berbasis masyarakat ini tidak berhenti setelah pembangunan selesai loh.
Masyarakat perlu merawat infrastruktur yang ada untuk keberlangsungan manfaatnya, Den.
Ingat ji, kebersihan dan kesehatan itu berawal dari diri kita.
Sudah selayaknya kebaikan ini selalu kita jaga.
Pasti mau main.
Tunggu dulu dong.
Aku harus memastikan kalau kamu sudah tahu betul peranan wanita dalam mengedukasi lingkungan.
Dan juga keluarganya tentang kesehatan.
Ya, sekarang sih pikiran aku mulai terbuka.
Iya, karena kita baru jalan-jalan ke SM Gambir kan.
Dan ternyata wanita adalah yang lebih dini loh memperkenalkan tentang kebersihan lingkungan.
Sehingga terbentuk pola pikir hidup yang sehat dalam keluarga dan masyarakat.
Eh, ternyata udah tahu.
ya udah deh kalau mau main bola
Aku main bola dulu ya.
Gi, sebagai perempuan ada nggak sih yang pernah pengen kamu lakukan buat lingkungan dan negara?
Oh, ada yang sudah dan ada yang akan.
Oh, apa itu?
Yang sudah itu kalau aku perempuan.
Itu kan sukanya kan yang menghias rumah gitu ya kan.
Jadi aku sekalian melakukan penghijauan di rumahku gitu.
Tapi yang akan aku lakukan ke depannya adalah penghijauan itu, pengennya nggak cuma di rumah aja, Densu.
Langsung di lingkungan sekitar rumahku.
Kalau bisa langsung menyebar aja gitu semuanya, teman-teman, saudara semuanya ikutan melakukan penghijauan.
Hehe, kamu harus belajar sama perempuan-perempuan di Tabanan.
Mereka berhasil menyulap desa mereka menjadi sebuah lingkungan yang bersih, hijau, dan nyaman.
Berarti satu jalan sama aku, satu visi misi.
Kan perempuan-perempuan hebat Indonesia.
Kita ke sana yuk.
Sangat disayangkan jika keindahan Pulau Dewata pun pudar karena sampah yang tidak tertangani dengan baik.
Untuk kondisi sampah memang harus sudah mulai ditangani secara intensif.
Produk sampah di Tabanan itu hanya di kota saja itu sudah mencapai kurang lebih 66 ton per hari yang harus kita tangani.
Masalah inilah yang dialami oleh warga Desa Bantas, Kecamatan Selemadeg Timur, Kabupaten Tabanan.
Desa Bantas sendiri luasnya 239 hektar.
Total jumlah penduduknya 3.364 jiwa, terbagi dalam 994 KK per April 2017.
Sebelum adanya TPS 3R di desa kami, sampah adalah salah satu permasalahan yang saya kira sangat krusial.
Karena kebanyakan masyarakat kami membuang sampah di selokan, di parit.
Dan itu tentu mengganggu kehidupan masyarakat kami yang dominan petani.
Iya, pengelolaan sampah di desa ini pun memiliki cerita istimewa lewat kepeloporan kaum perempuan yang aktif di KSM Bantas Lestari.
Mereka adalah kelompok ibu-ibu PKK desa yang khawatir dengan sampah yang mengancam desa mereka.
Nah, akhirnya mereka punya ide untuk mengajukan proposal program TPS 3R kepada Satker PSPLP Provinsi Bali pada 2000.
Nanji, ini adalah salah satu perempuan di balik kesuksesan TPS 3R Bantas Lestari. Om Swastiastu.
Jadi sebenarnya apa Bu niatan?
Terus apa mungkin yang buat Ibu dan yang lainnya tergerak untuk membantu perubahan lingkungan utamanya sekitar sini?
Iya, karena kemarin masyarakat di Desa Bantas membuang sampah sembarangan, misalnya di selokan, seperti itu.
Terus di pinggir-pinggir jalan atau di tempat-tempat umum yang mereka strategis untuk membuang sampahnya.
Asal buang gitu ya.
Seperti itu.
Dan masyarakat di lain desa juga aktif dia berperan untuk membuang sampah di sana juga.
Setelah 7 bulan berjalan ini sudah tidak ada lagi yang membuang sampah sembarangan. Sarana TPS 3R pun berhasil diwujudkan dengan dana yang bersumber dari APBN senilai 650 juta rupiah. Nah.
Nah, keberhasilan ini tidak lepas dari antusiasme warga yang ikut memberikan swadaya sebesar Rp1.500.000.
Serta bantuan berupa mobil bak terbuka dari Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Tabanan, Bali.
tps iii r bantas lestari
Bantas Lestari punya fasilitas penunjang yang cukup handal untuk pengangkutan hingga pengolahan sampah.
Kita mengetahui bahwa keberlanjutan TPS 3R itu kalau tidak ada sinergi dari bawah ke atas.
Dia tidak akan bisa jalan.
Jadi salah satu upaya yang kita upayakan berkoordinasi dengan teman-teman yang memang di bidangnya.
Bantuan satu unit pickup dan operasional dua orang.
Tenaga pengolah TPS 3R.
Pengurangan sampah dengan metode 3R berbasis masyarakat lebih menekankan pada cara pengurangan,
Pemanfaatan kembali, dan pengolahan sejak dari sumbernya. Oke.
Nah, di KSM Bantas Lestari, sebagian besar sampah anorganik dipilah, lalu dijual ke bank sampah.
Sementara sampah organik diolah menjadi pupuk.
warga pun tak mencari
Warga pun tak perlu susah payah mengangkut sampah karena sudah ada petugas pengangkutan dari rumah ke hanggar 3R.
Mereka hanya dikenakan iuran Rp10.000 per kepala keluarga setiap bulannya.
Kalau sekarang dengan adanya TPS 3R, kami cukup buang sampah sampai depan rumah saja.
Dari segi waktu kita efisien, kita tidak jauh-jauh buang sampah.
Dan kemudian dari sisi kebersihan lingkungan juga terjamin lingkungan kita jadi bersih.
Program TPS 3R di sini juga menjadi salah satu percontohan.
Tak heran jika TPS 3R dikunjungi banyak kepala daerah dari seluruh Indonesia.
Tingginya minat pengunjung ke TPS 3R ini menginspirasi para ibu penggeraknya untuk mengembangkan ekoturism.
Konsep pariwisata yang akan mereka jalankan.
Mengarah ke wisata hijau subak dan wisata pendidikan tentang pengelolaan sampah.
Meski belum resmi berjalan, namun akses sudah dibuka untuk wisatawan.
Ini adalah salah satu ekoturism yang sedang dikembangkan oleh KSM Bantas Lestari.
Nah, ke depannya diharapkan TPS 3R ini dapat lebih mandiri lagi untuk mengelola operasional mereka.
Dan juga lebih memberikan manfaat bagi warga sekitarnya.
Banyak inovasi lahir dari pengelolaan sampah warga.
Pupuk organik dari pengomposan digunakan untuk mengembangkan pembibitan tanaman.
Seperti sayuran dan juga tanaman obat keluarga atau toga.
Mereka juga merangkul para ibu untuk membuat kreasi kerajinan menggunakan sampah anorganik.
Tak ketinggalan, pengelola KSM Bantas Lestari pun menjalankan peran sebagai agen 3R.
Dengan memberikan pendidikan lingkungan pada generasi muda.
Salah satu caranya.
Dengan membuka TPS 3R untuk wadah belajar seni tari bagi anak-anak desa.
Sebagai upaya para penggerak KSM agar TPS 3R mempunyai arti lebih di hati para penerus masa depan desa.
Wah, ini sangat menarik ya, Den.
Semua cerita ini menjadi bukti bahwa kaum perempuan bisa bergerak.
Dan juga memegang peran penting dalam kemajuan desa mereka.
Itu dari kemarin mikir, aku tuh berasa pengen ngasih dua jempol buat para wanita.
Infrastruktur berbasis masyarakat. Kenapa? Karena aku tuh bisa ngelihat bahwa mereka itu tulus dari hati ingin memajukan dan juga mengembangkan desa mereka.
Jadi bukan hanya untuk keuntungan pribadi semata deh.
Nah, kebetulan aku mau antar kamu ke program Sanimas di Kabupaten Semarang.
Perempuan-perempuan di sana nggak kalah hebatnya dengan perempuan-perempuan di tempat lain.
Dan mereka sedang dalam proses pembuatan IPAL komunal.
Lagi semangat-semangatnya untuk mengejar ketinggalan mereka dari desa lain.
Nah, berarti pas nih naik becak langsung ke sana.
Pegel juga ngayuh becak terbang ke Semarang.
Ah, kamu gitu aja capek.
Kalah dong kamu sama perempuan-perempuan tangguh seperti aku.
Nah, ngomongin perempuan tangguh, yuk langsung aja kita ke program infrastruktur berbasis masyarakat.
Di Desa Kalongan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Penyakit diare dan demam berdarah kerap terjadi di sini, Ji.
Wah, Den, itu sih penyebabnya aku tahu.
Salah satunya karena buruknya pengelolaan air limbah rumah tangga.
Misalnya nih, tangki septik yang tidak sesuai standar.
Ada juga misalnya air limbah rumah tangga yang dibuang sembarangan.
Sayang banget ya, Ji.
Apalagi desa ini menjadi salah satu lokasi tujuan wisata.
Di sini terdapat Curug Gending Asmara.
Tentu kelestarian alam dan sanitasi lingkungan di sekitarnya harus tetap terjaga.
Kaitan dengan kesehatan yang selama ini angka penyakit dan pengembangan penyakit endemik.
Misalnya demam berdarah dan lain sebagainya, itu cukup tinggi.
Sehingga kami berupaya bersama dengan jajaran pemerintahan desa dan masyarakat.
Mengidentifikasi apa yang menjadi penyebabnya.
Dan salah satunya adalah adanya itu limbah di rumah tangga.
Yang kadang dialirkan secara begitu saja menjadi.
Kalau dalam bahasa Jawa istilahnya menjadi peceren.
Masalah sanitasi memang tidak ada habisnya.
Karena itulah program sanitasi berbasis masyarakat atau Sanimas.
Terus menyasar kebutuhan warga terhadap sanitasi yang layak.
Nah, makanya para perempuan di desa ini tak tinggal diam.
Merekalah yang menjadi tulang punggung berdirinya KSM Tompo Gunung Jaya.
Setiap hari mereka selalu aktif bersosialisasi kepada warga.
Agar masyarakat peduli kesehatan dan kebersihan lingkungan.
Saluran-saluran air yang nantinya di depan rumah.
Nah, itu nanti bisa langsung masuk ke saluran limbah.
Diusahakan untuk selanjutnya biar kondisi ruang lingkup kampung kita itu bersih.
Dan higienis. Jadi nggak ada lagi limbah-limbah cucian atau apa itu.
Peceren.
Wah.
Cara sosialisasi mereka keren juga ya, Den.
Mereka selalu datang ke acara-acara dan juga tempat berkumpul warga.
Bahkan mereka juga ikut membaur seperti ini, Den.
Nanti dari air cucian, air apa asah-asah piring ibu-ibu nanti kan.
Dari BAB kan bisa masuk ke IPAL itu.
Nah, nanti kalau semua masuk situ penuh enggak, Bu?
Itu kan nanti kan setiap rencana kan setiap 2 tahun sekali nanti ada penyedotan.
Dari bak ipalnya itu.
Sosialisasi dilakukan agar warga mengerti tentang perilaku hidup bersih dan sehat.
Tentu supaya manfaat program Sanimas nantinya bisa dinikmati oleh masyarakat.
Program pembangunan IPAL komunal di sini memang masih baru dimulai sejak tahun 2018 ini.
Nah, rencananya manfaatnya sudah bisa dirasakan warga pada tahun 2019 nanti.
Kenapa perempuan, Bu, yang menyambut program ini?
Sebenarnya sih kemarin waktu awal itu ada bapak-bapak juga.
Cuman kan kita sistemnya voting ya, Mbak.
Jadi kan voting kebetulan perempuannya juga semangat.
Ya udahlah, oke lah. Kenapa enggak?
Kan nggak harus laki ya.
Jadi perempuan juga harus bisa.
Lalu sekarang ini peran serta ibu-ibu di sini untuk mengedukasi dari lingkungan keluarga sampai lingkungan sekitar sini.
Itu bagaimana sih, Bu?
Jadi untuk peran ibu-ibu kita melakukan sosialisasi mungkin bisa dilakukan untuk pertemuan di suatu mungkin rumah-rumah warga salah satu.
Atau dalam hal pas ada pengajian atau PKK atau posyandu gitu.
Jadi kita terangkan apa artinya penting, arti pentingnya untuk kesehatan IPAL komunal ini gitu ya.
Dari masyarakat untuk masyarakat.
Proses pembangunan memberdayakan tenaga warga setempat.
Sehingga kehadiran program IPAL komunal juga membuka lapangan pekerjaan sementara.
Warga pun tak perlu jauh-jauh ke kota karena lapangan kerja desa semakin terbuka.
Para pemuda dan ibu-ibu rumah tangga juga nggak kalah kok, Den.
Mereka bertugas dalam membuat perangkap bakteri menggunakan botol minuman bekas.
Setiap harinya 600 buah perangkap bakteri mampu mereka hasilkan.
Kegiatan produktif untuk mengisi waktu yang senggang.
Ya pekerjaannya ya ini, bekerja ini tadi satu minggu bayaran.
Selain pekerjaan rumah masih ada sampingan kerja gini.
Jadi punya kesibukan lah.
Hanya bisa untuk saku sekolah, buat beli, buat sembarang-barang lah, Mbak.
Jenenge wong rumah tangga iki.
Perempuan-perempuan di Bangka, Bali, dan Semarang.
Patut dikatakan sebagai Kartini peduli sanitasi.
Tangan mereka lah.
Visi pembangunan infrastruktur berbasis masyarakat diterjemahkan.
Ya, meskipun sosok Kartini memang sudah tiada ya, Den ya.
Tapi semangatnya tuh tetap menyala.
Itulah kenapa aku dan juga para perempuan lainnya sebagai Kartini muda.
Itu sudah selayaknya maju berjuang ke garda depan bangsa.